Soalnya kebetulan aku mempersiapkan pernikahannya juga lumayan mepet ya. Baru baru
Harus menurut aku dirawat supaya sehat dan percaya diri.